Pemerintah membuka ruang untuk menerima bantuan dari luar negeri untuk penanganan gempa di Sulawesi Tengah.
Saat ini korban tewas akibat gempa dan tsunami menembus angka lebih dari 800 orang.
Dikutip dari laman detik.com, juru bicara Presiden Johan Budi menyatakan,
Presiden Jokowi telah menyampaikan hal itu kepada Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Hal ini juga dibenarkan oleh Humas BNPB Sutopo Purwonugroho.
Yang telah berkomunikasi dengan Menlu yang saat ini tengah berada di New York, Amerika.
Mekanisme dan prosedur kini disiapkan oleh BNPB dan juga Kementerian Luar Negeri.
Sutopo juga menyatakan untuk menerima bantuan internasional demi bencana.
Tidak harus didahului dengan penetapan status bencana nasional.